Kita ke informasi terkait gempa, ini gempa magnitudo 6,9 terjadi di Sulawesi Tenggara.
Gempa tersebut berpotensi menimbulkan tsunami dan BMKG pun mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Dan kita sudah tersambung melalui hubungan telepon dengan warga Luwuk Banggai.
Ari Zulfikar. Selamat malam, Mas Ari.
Ya, selamat malam.
Ya, Mas Ari, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi pasca gempa saat ini?
Saat ini saya berada di lokasi perbukitan sekitar Kota Luwuk.
Di sini suasananya sangat ramai.
Hampir seluruh warga Kota Luwuk itu berlarian.
Kemudian mengevakuasi keluarga dan kerabat ke daerah perbukitan.
Pukul berapa tadi gempa ini terjadi?
Dan bagaimana situasi saat itu?
Apa yang dilakukan warga yang Anda lihat waktu gempa itu terjadi di sana?
Kebetulan gempa terjadi sesaat setelah jamaah sholat Isya kembali ke rumah masing-masing.
Jadi setelah itu mungkin sebagian besar masih bercengkrama dengan keluarga.
Kemudian gempa terjadi, Mas.
Kondisi permukiman warga yang Anda pantau saat ini seperti apa?
Apakah Anda melihat
Ada bangunan bangunan yang roboh begitu atau rumah rumah yang hancur terdampak dari gempa ini?
Atau apa yang Anda lihat sebelum Anda mengungsi ke daerah perbukitan saat ini?
Kalau terkait bangunan yang roboh, sampai saat ini saya belum melihat, Mas.
Cuman keadaan di sini agak lumayan chaos begitu.
Karena warga berlarian tanpa.
Tujuan, Mas. Hanya apa?
Hanya menuju ke arah yang lebih tinggi saja sementara ini.
Artinya sekarang kondisi komunikasi cukup lancar ya.
Dengan listrik di sana juga bagaimana?
Apakah terjadi pemutusan arus listrik di sana atau masih normal seperti biasa atau bagaimana yang Anda pantau?
Masih normal, Mas, masih normal. Komunikasi dan listrik masih normal.
Oke, saat ini seperti apa situasi di tempat Anda, di tempat yang paling tinggi?
Berapa banyak warga yang Anda lihat berada di ketinggian di daerah perbukitan ini?
Kalau di sekitar saya ini cukup ramai, Mas.
Karena saya berada di tepat di belakang rumah sakit.
Karena kebetulan rumah sakitnya di daerah tinggi.
Jadi ada beberapa pasien yang saya lihat ini dievakuasi begitu.
Sudah ada himbauan tertentu dari pemerintah daerah?
Untuk waspada mungkin terhadap potensi tsunami yang dikeluarkan oleh BMKG atau bagaimana saat ini?
Ya, sampai saat ini kami mengetahui informasi untuk evakuasi itu dari situs BMKG dan grup-grup WhatsApp yang ada, Mas.
Oke, apa yang Anda pantau di kawasan di sekitar Anda saat ini?
Apa yang dilakukan warga saat ini?
Apakah memang mereka berkumpul di titik tertentu atau ada yang sudah memutuskan untuk kembali atau bagaimana?
Ya, benar sekali, Mas.
Di tempat saya sekarang ini begitu banyak warga yang berkumpul.
Dan ada beberapa tadi yang sempat ingin kembali ke rumahnya yang berada di pesisir pantai.
Tapi sudah ada beberapa petugas yang melarang, Mas.
Diharapkan untuk menunggu sementara.
Oke, apakah disampaikan sampai berapa lama kemudian harus bertahan di tempat itu oleh petugas?
Petugas menginformasikan kita menunggu di sini minimal 1 atau 2 jam, Mas.
Baik, kita akan update terus informasi tentang kondisi gempa ini.
Terima kasih sebelumnya Ari Zunrain ya.
Sulawesi Tenggara.